Sekitar pukul 18.30 waktu Indonesia Barat, FDR Black Box pesawat Sriwijaya Air yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu.
Tiba di kantor Komite Nasional Keselamatan Transportasi, Jalan Medan Merdeka Timur, Gambir, Jakarta Pusat.
Menggunakan box berwarna oranye sebagai pelindung, FDR pesawat Sriwijaya kemudian dibawa untuk dilakukan pemeriksaan.
Dari temuan FDR ini, nantinya diharapkan rekam data penerbangan dapat diketahui sebelum pesawat mengalami kecelakaan.
Sebelumnya kotak hitam atau black box flight data recorder pesawat Sriwijaya Air SJ182 PKCLC berhasil ditemukan pada Selasa pukul 16.40 waktu Indonesia Barat.
FDR merupakan alat yang merekam data-data penerbangan seperti ketinggian, kecepatan, putaran mesin, radar, termasuk autopilot.
Flight data recorder sudah ditemukan. Dan dilaporkan pula bahwa underwater acoustic beacon ditemukan sebanyak dua. Artinya, satu lagi cockpit voice recorder masih perlu dicari. Black box sendiri terdiri atas dua komponen.
Selain FDR, ada Cockpit Voice Recorder CVR atau perekam suara kokpit yang berisi rekaman data-data percakapan pilot di dalam kokpit.
Lokasi CVR sudah diketahui, namun saat ini masih dalam upaya pencarian.